Kita beralih ke prediksi cuaca di Jabodetabek, Saudara.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi cuaca di wilayah Jabodetabek pada 3 hari ke depan.
BMKG menyebut wilayah Jabodetabek akan mengalami hujan dengan intensitas ringan hingga tinggi pada pagi, siang, dan malam hari.
BMKG juga mengingatkan masyarakat agar waspada bencana banjir dan juga tanah longsor.
Prediksi cuaca wilayah Jabodetabek dalam 3 hari ke depan masih berpotensi terjadi hujan dengan intensitas ringan hingga sedang, terutama pada siang, sore, dan dini hari. Lalu himbauan.
Kepada masyarakat untuk mengantisipasi kondisi cuaca signifikan seperti ini, yang pertama adalah tetap tenang namun tetap perlu waspada terhadap potensi.
Bencana hidrometeorologi seperti banjir, banjir bandang, dan tanah longsor yang kemungkinan atau sewaktu-waktu dapat terjadi.